Terkait kisruh transportasi online di Kota Bandung,
Pemerintah Kota Bandung menyatakan tidak melarang angkutan berbasis aplikasi online.
Untuk beroperasi di Kota Bandung.
Wali Kota Bandung Ridwan Kamil meminta semua angkutan online untuk kembali beroperasi.
Keputusan tersebut diambil setelah ada konsultasi dengan Dirjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan.
Selasa siang, Wali Kota Bandung Ridwan Kamil mempersilahkan para pengemudi angkutan online untuk kembali beroperasi.
Sesuai dengan Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 26 Tahun 2017.
Tidak ada lagi larangan beroperasi bagi angkutan berbasis aplikasi online.
Peraturan mengenai angkutan online ini memang sedang direvisi.
Dan selama proses revisi ini, transportasi online dapat tetap beroperasi seperti biasa.
Awak transportasi online hanya diminta menyesuaikan dengan peraturan baru setelah revisi selesai.
Adanya tuntutan dan aksi mogok oleh pihak transportasi konvensional.
Membuat para pengemudi transportasi online berhenti beroperasi.

Setelah itu, giliran pengemudi transportasi online yang berunjuk rasa meminta dioperasikannya kembali angkutan online di Kota Bandung.
Kemarin saya sudah konsultasi kepada Dirjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan.
Dan memberikan saran dan akhirnya ini menjadi kesimpulan.
Kesimpulan pertama adalah angkutan online tidak dilarang.
Yang kami sampaikan.
Angkutan online tidak dilarang.
Tidak ada pelarangan.
Silahkan tetap beroperasi seperti biasa.
Masyarakat tetap boleh memilih antara angkutan online atau angkutan konvensional.
Terkait dinamikanya begini.
Peraturan yang menaungi online itu sekarang adalah peraturan Permenhub nomor
Itu berlaku sampai tanggal 1 November.
Semua pihak baik angkutan konvensional maupun online diharapkan dapat menjaga kondusivitas.
Hingga pemerintah pusat melalui Menteri Perhubungan mengeluarkan peraturan baru untuk pengemudi angkutan online.
Tony Oktora, Bandung.